Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mendadak riuh usai majelis hakim membacakan vonis Richard Eliezer.
Simpatisan Richard Eliezer seketika histeris mendengar putusan ringan dari majelis hakim.
Emosi pendukung Richard Eliezer terdakwa pembunuhan berencana Brigadir Yosua ini.
Langsung meluap rasa syukur dan doa langsung dipanjatkan para simpatisan usai majelis hakim membacakan vonis.
Masa pendukung Eliezer ini menyelamati Ahmad dari putusan hakim yang dijatuhi hukuman terhadap Eliezer.
1,5 tahun penjara, jauh lebih ringan dari tuntutan jaksa 12 tahun.
Para pendukung Eliezer ini diketahui datang dari berbagai daerah, bahkan dari luar Pulau Jawa.
Mereka sudah membadati Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sejak Rabu pagi.
Yang berarti sejak sidang belum dimulai.